Kita ke informasi berikutnya, berkat prestasi yang membanggakan Indonesia.
Rumah atlet sprinter lalu Muhammad Zohri akan direnovasi oleh pemerintah.
Hal ini disampaikan langsung oleh Presiden Joko Widodo di Palembang, Jumat siang.
Presiden Jokowi menyatakan telah menginstruksikan langsung Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Basuki Hadimuljono agar segera merenovasi rumah keluarga Lalu Zori di Kabupaten Lombok Utara.
Saya bangga, kita bangga, seluruh masyarakat bangga atas prestasi yang telah dicapai oleh Lalu Muhammad Zohri dari NTB, semuanya pasti bangga.
Dan tadi pagi juga sudah saya perintahkan ke Menteri PU untuk ke Lombok, ke
Rumahnya Zohri, mau dibangun rumahnya.
Ya nanti saya sudah, nanti mungkin kalau enggak Sabtu Senin.

jadi tadi pagi kalau saya perintah untuk membangun rumahnya zori

terus topok itu juga nah
holi h il perusiba waktu aku bergabungah